Identitas Reina. Memangnya kalau Mas Nino tahu Reina, emang dia mau apa? Titan Ariwibowo SH. Apa, Mas? Hah? Pengacaranya Nino. Pengacara Mas Nino? Ya. Buat apa? Hah?